Sepertinya ada sesuatu yang sangat penting.
Benar, Pak Ustadz. Mengenai pembunuhan itu.
Menurut visum dokter, luka cakaran dan luka tusukan bukan berasal dari senjata tajam.
Sepertinya ada kelainan pada luka si korban.
Sejak awal memang saya sudah menduganya.
Loh, kalian dari mana sih?
Tumben pulang ngajinya kemaleman.
Kenapa jadi pada bengong?
Kan kami habis mencari ayah.
Iya, Ayah dari mana aja sih ya?
Ayah dari tadi nggak ke mana-mana.
Ayah ada di rumah kok.
Mas jangan bercanda.
Dari tadi kami pergi nyariin Mas.
Aku nggak bercanda, Bu.
Dari tadi aku nggak ke mana-mana.
Aku di rumah.
tidak melakukan kegazaman
tidak melakukan kehidupan
Dingin malam ini Pak Mamatnya.
Iya, lain daripada hari-hari kemarin ya.
Rasanya badan pada lemes.
Tidak ada apa-apa Pak Mamatnya.
Ada suara yang minta tolong.
Ini Pak Ustadz.
Di balik kematiannya.
Ada yang tidak beres.
Lukanya sangat mengenaskan sekali.
Namanya juga ajal, Kang Bejo.

Tidak ada yang bisa menentukannya.
Padahal sehabis maghrib kami masih bersama, Pak.
Kira-kira siapa pelaku pembunuh kejam terhadap teman saya ini, Pak?
Saya tidak punya keahlian untuk menyelidiki siapa pelaku pembunuhan ini.
Sebaiknya kalian lapor kepada Bu Lurah dan kepada yang berwajib.
baik pak ustadz
Pak Ustadz. Nah.
Mas, sebaiknya kalau mau pergi.
Kelabakan mencari-cari.
Kan aku udah bilang dari tadi.
Aku gak ke mana-mana.
Aku di rumah.
Mas, kami sudah memeriksa kamar ini.
Mas gak ada.
Dan kamar ini berantakan.
Ya kalau kamu nggak percaya ya udah.
Mungkin Mas punya penyakit.
Besok aku antar ke puskesmas ya.
Orang nggak sakit kok diperiksa.
Cuma sekedar periksa aja.
Kan gak ada ruginya.
Menurut visum dokter,
Mayat si Diran itu bukan terbunuh.
Oleh benda tajam.
Tapi luka sobekan yang di perut dan di pipinya itu.
Seperti luka sabetan senjata tajam, Bu Lurah.
Jangan-jangan luka bekas gigitannya itu.
Atau sejenisnya, Bu Lurah.
Kamu jangan mengada-ngada.
Apakah ada hubungannya?
Dengan kematian si dukun santet itu.
Yang pernah dihakimi masa, Ibu Lurah.
Tapi kan itu sudah berlangsung lama.
Tapi Pak Diran kan ikut terlibat.
Dalam penghakiman masa itu.
Sebaiknya kita jangan menduga-duga dulu.
Kalau untuk masalah gaib seperti itu.
Lebih baik kita tanyakan kepada Pak Ustadz Sanusi.
Ada apa, Par?
Kenapa bisa celaka?
Istriku, dia itu udah mulai curiga.
Terhadap kelakuan apa yang aku lakukan kemarin.
Kenapa bisa begitu?
Apa yang menurut tadi malam itu adalah kamu?
Itulah masalahnya, Din.
Aku tuh nggak tahu kalau itu aku atau bukan.
Semua itu aku lakukan di bawah alam sadarku, Din.
Pertama, aku mendengar suara burung gagak.
Aku nggak dengar apa-apa lagi, Din.
Titisan darahnya guru itu.
Sewaktu-waktu dapat mempengaruhi kita, Par.
Nyai Guru kan udah mati, Din.
Dalam pandangan kita,
Dia memang sudah meninggal.
Tapi dari dalam alam gaib.
Arwah dia masih gentayangan.
Kita ini sampai kapan bisa terlepas dari pengaruhnya dong, Din?
Kalau untuk jadi pembunuh,
Lebih baik aku ini ngelepasin aja semua ilmu yang udah dititisin sama aku, Din.
Tidak segampang yang kamu bayangkan, Par.
Mesti bagaimana dong kita, Din?
Aku tidak tahu.
aku tidak tahu
Ada sesuatu yang sangat penting.
Benar, Pak Ustadz.
Mengenai pembunuhan itu.
Menurut visum dokter,
Luka cakaran dan luka tusukan.
Bukan berasal dari senjata tajam.
Ada kelainan pada luka si korban.
Memang saya sudah menduganya.
Pelaku pembunuhan itu.
Bukan dilakukan oleh manusia.
Jangan terlalu jauh berprasangka.
Apakah ada hubungannya dengan mendiang dukun santet?
Yang dibunuh warga pada saat itu, Pak Ustadz.
Kok Bu Lurah bisa berprasangka seperti itu?
Kan dukun santet sudah lama mati.
Mungkin saja, Pak Ustadz.
Si dukun santet itu bangkit dari alam kuburnya.
Kita jangan mudah tertipu oleh setan yang menyesatkan.
Setan memang sering.
Dengan kematian seseorang.
Untuk menakut-nakuti manusia lagi.
Karena ilmu pengetahuan saya.
Masih sangat rendah.
Orang yang sudah mati.
Tidak akan berhubungan lagi dengan dunia.
Dia sudah berada di alam barjah.
Sampai suatu ketika dibangkitkan kembali olehnya.
Kematian almarhum Diran.
Tidak ada hubungannya dengan dukun santet, Pak Ustadz.
Saya juga tidak berkata seperti itu.
Semua ini kita berserah diri saja kepada Allah.
Dan kita memohon petunjuk daripadanya.
Ini benar-benar aneh.
Kok tiba-tiba si Diran ada yang membunuh?
Dia tidak pernah punya masalah.
Dan satu lagi.
Dia tidak pernah punya musuh.
Iya, Kang Bejo.
Tapi asal tante tahu, saya ngelakuin itu semua karena ada tujuannya supaya Nino maafin saya, Tante.
Tapi saya nggak tahu kenapa tiba-tiba ada masalah baru lagi yang tumbuh.
Makanya kalau ngomong tuh dipikir dulu, Sa.
Oh iya, silahkan, silahkan. Permisi ya, Bu.
Pak Amar, bagaimana keadaannya? Ada keluhan atau apa yang dirasa hari ini, Pak?
Masih nyeri, Dok.
Ya, kalau mual dan pusing apa masih dirasakan juga?
Kalau begitu kita harus melanjutkan pemeriksaan dan penanganan kondisi Bapak secara lebih detail lagi.
Kira-kira siapa wali dari pihak keluarga yang akan menjaga Pak Amar selama Pak Amar melanjutkan pengobatan di sini?
Ada sekretaris pribadi saya, Pak. Yolanda namanya.
Oh iya, Mbak Yolanda yang biasa menemani Pak Amar ya.
Baik kalau begitu.
Maaf Bu, sebaiknya jangan terlalu lama dulu untuk berinteraksi dengan pasien ya.
Karena Pak Amar mengalami luka yang cukup serius dan butuh istirahat yang cukup panjang.
Kalau begitu Pak Amar, saya pamit dulu.
Saya permisi.
Terima kasih banyak, dokter. Iya.
Udah kalau gitu Pak Amar, maaf sudah mengganggu waktunya.
Kalau gitu saya pamit dulu ya. Ada mama saya di depan soalnya.
Terima kasih atas kunjungannya, Ibu Andin.
Sampaikan salam saya untuk.
Saya bosan sekali sendiri.
Jika ibu mempunyai waktu lebih lama lagi.
Ini kucing yang Rena mau.
Ini kamu pilih sendiri?
Ya udah, Om Baik beliin buat kamu ya.
Enggak, Om Baik.
Udah mau aku adopsi.
Kayaknya gue pernah denger deh Al cerita soal Nino ini.
Tapi dia siapa ya?
Jadi sekarang ini kan memang sudah tidak etis untuk jual beli hewan peliharaan.
Jadi rencananya memang kita hari ini mau mengadopsi, kita bawa pulang untuk jadi bagian dari keluarga.
Kayak Papa Al dan Mama yang bawa aku dari panti asuhan ke Pondok Pelita. Gitu.
Emang enak.
Boleh kita ambil kucingnya?
Kita masuk, kita adopsi, kita bawa pulang kucingnya.
Kalau memang benar dia saudaranya Al, berarti kan dia orang baru.
Bukannya sekarang Rena lagi masa trauma dengan kejadian kemarin.
Pelan-pelan, pelan-pelan, bisa.
Nah, gitu dong.
Om yang tadi mana ya?
Rena lihat om yang tadi nggak nih?
Rena nanya sama om itu, "Om, kucingnya boleh dibawa pulang nggak?"
Rena kan anak pinter, pemberani.
Ah, gitu dong, pemberani, pinter. Ya, sana nanya ya.
Itu yang tadi si Nino Nino itu kayaknya nggak asing deh. Dia siapa sih?
Mantan suaminya Andin.
Pantesan tadi pas ketemu Rena gesturnya kayak nggak asing gitu.
Kucingnya harus dijaga ya, dirawat, dimandiin, jangan lupa dikasih makanan minum.
Nanti kalau kamu nggak bisa mandiin kucingnya, bisa dibawa ke sini. Kita rawat bareng-bareng kucingnya.
Om Sal, ini boleh dibawa pulang.
Boleh dibawa pulang?
Om, kan aku nggak bayi lagi. Aku kan udah gede. Nanti aku nggak bisa nanya sama mama.
Oke, my lady, Princess of Pondok Pelita. Sekarang kita bisa bawa pulang kucingnya, oke?
Oke, ini nih Om Sal bantuin.
Lima panggilan tak terjawab.
Gak enak nih kalau nggak aku angkat.
Terkesannya kayak menghindar lagi.
Yolanda, udah angkat aja deh.
Halo, selamat siang Tante.
Oh, Pak Amar teleponnya nggak bisa dihubungi.
Ya, mungkin beberapa hari terakhir ini Pak Amar sibuk sekali.
Pekerjaannya overload juga, Tante.
Ah, Tante juga udah hubungi Pak Supri untuk mengatakan hal ini kepada Pak Amar.
Kebetulan saya masih ada di rumah, Tante.
Mungkin siang ini saya akan bertemu dengan Pak Amar.
Iya, nanti saya sampaikan kepada Pak Amar kalau Tante nelpon saya.
Ya, baik, Tante.
Susah juga ya nyembunyiin sesuatu hal dari seorang ibu.
Apalagi kan Pak Amar deket banget sama ibunya.
Jadi wajar dong kalau insting ibu itu kuat.
Ya ampun, udah siang banget ternyata.
Pasti karena lo kecapean banget.
2 hari terakhir ini kan lo nginep di rumah sakit jagain Pak Amar.
Tidurnya nggak bener.
Ini Randy tepar juga nggak ya kayak gue?
Apa jangan-jangan dia belum bangun lagi?
Kalau nanti di meeting ada yang urgent.
Biar saya aja nanti yang sampein ke Bu Andin ya.
Oke, saya persiapkan dulu meetingnya, Pak.
Udah cukup dong istirahatnya?
Iya, pulas banget malah.
Sampe-sampe telepon dari Tante Wanda aja kelewat.
Eh, tapi suara lo kayak seger gitu.
Jangan bilang sama gue kalau lo lagi ada di kantor ya.
Ya, udah mulai kerja juga.
Serius lo udah ada di kantor?
Ya lumayan lah.
Tidur beberapa jam.
Tapi menurut gue itu.
Udah tidur berkualitas sih.
Terus siap-siap berangkat deh ke kantor.
Wah, luar biasa.
Tapi lo seriusan udah di kantor beneran?
Ini bentar lagi aja udah mau meeting.
Ya, tapi gue yang jadi gak enak sama lo.
Enggak lah, gak apa-apa lah.
Gue lah yang malah.
Yang merasa bersalah kalau misalkan.
Gue ngajak lo untuk pulang bareng.
Orang apartemen kita juga udah searah kan.
Iya, tapi Pak Randy juga harus istirahat dong.
Pak Randy juga harus jaga kesehatan.
Takutnya kalau nggak jaga kesehatan.
Pak Randy ambruk lagi.
Oke lah, Bu Yolanda.
Wilanda ini udah nasihatin saya.
Hari ini makannya banyak juga dong ya.
Gak diedit lagi.

Dengan kamu.
Bicara sekarang aja, saya nggak bisa ketemu.
Aku nggak sengaja ketemu Rena.
Kok bisa kamu biarin Rena dengan orang yang baru dikenal?
Kamu kan tahu Ricky lagi berkeliaran, belum ditemuin.
Apa Nino udah ketemu sama Sal?
Tapi aku males banget untuk ngejelasin ini semua.
Kamu gak usah ngajarin aku gimana cara aku ngurus anak-anak.
Kamu ajarin aja istri kamu supaya istri kamu kalau ngomong tuh hati-hati.
Yang di mana anak kecil itu nggak tahu apa-apa.
Dan tidak bisa mengekspresikan.
Elsa kan adik kamu, Rena juga kan anak aku.
Ya udah, Pak Amar, saya rasa saya harus pulang ya.
Sekali lagi, Pak Amar, saya ingin mengucapkan terima kasih banyak karena sudah menyelamatkan.

Istirahat mama.
Terima kasih.
Sih, Bu.
Permisi, Pak Amar.
Akhirnya punya kucing sekarang.
Oke, sekarang kan kucingnya udah kita adopsi.
Rena mau langsung pulang atau mau cari apa lagi dulu gitu?
Tunggu, tunggu, tunggu, tunggu.
Sekarang Rena lagi senang-senangnya sama kucing.
Sedangkan gue nggak bisa kalau lama-lama sama kucing.
Tapi mau gimana pun, gue harus menghilangkan perasaan takut dan geli gue ini.
Jangan sampai karena ini gue gak bisa deket lagi sama Rena.
Halo, selamat siang.
Kami dari Rumah Sakit Sejahtera, Bu.
Oh iya ya, ada apa?
Bu Yolanda diharapkan ke ruangan dokter untuk diberitahu perkembangan kondisi Pak Amar saat ini.
Oh, baik. Saya akan langsung ke sana. Saya juga sudah sampai di rumah sakit saat ini.
Ya, terima kasih.
Semoga Ricky bisa segera tertangkap. Itu sih harapan saya.
Amin, Pak, itu juga harapan saya.
Eh, gimana? Udah selesai? Sudah ketemu Pak Amar?
Sudah, aku sudah ngomong juga sama Pak Amar tadi. Mama mau masuk?
Gak usah lah, lagi pula sudah cukup diwakilin kamu aja. Lagian Pak Amar juga butuh istirahat.
Pasti capek juga tadi karena habis ketemu sama papa, habis itu sama kamu.
Pak, kalau misalkan kita semua pada pulang di sini, yang jagain Pak Amar di dalam siapa?
Tenang Bu Andin, Mbak Yolanda sudah datang kok. Tadi Mbak Yolanda sudah chat sama saya, dia sekarang di ruangan dokter.
Oh ya, Pak.
Papa tahu Sal nggak yang dulu sempat datang ke Jakarta? Masih ingat? Dia lagi datang ke sini.
Ya, Sal. Keponakan saya, Pak. Sal, Sal, Sal.
Pernah kok ketemu waktu itu.
Iya ya, agak lupa-lupa ingat saya. Lagi di Jakarta?
Mbak Yolanda ini kan orang kepercayaan Pak Amar dan mewakili keluarga menjaga dia selama dirawat di ICU kan?
Iya, betul sekali, dok.
Nah, begini Mbak, luka bekas sabetan benda tajam yang dialami Pak Amar itu kan cukup dalam dan cukup berbahaya. Jadi perlu penanganan khusus.
memang selama ini sudah kita lakukan penanganan cukup masing masing
Yang cukup maksimal secara medis, tapi masih belum menghasilkan yang maksimal.
Jadi apa yang harus saya lakukan, Dok, agar kesehatan Pak Amar itu tidak terganggu?
Jadi untuk penanganan pengobatan lanjutnya yang harus kita lakukan adalah.
Aku khawatir sama dia.
Ibu paham maksud aku.
Aku rindu sama ibu.
Ibu memang selalu tahu.
Apa pun yang aku rasakan.
Walaupun aku sudah simpan.
Ibu pasti selalu bisa menebak.
Dia hanya menganggap aku.
Sebagai rekan kerja.
Kalau memang sudah bisa mendapatkan rekomendasi.
Aku akan susul ibu.
Iya, aku rindu sama ibu.
Ingat, Pak Surya.
Terima kasih untuk kunjungannya kepada Pak Amar.
Saya yakin Pak Amar pasti senang dengan kunjungan kalian.
Setidaknya kita sudah mampir.
Dan sudah bicara sama mama.
Sekali maaf saya.
Nggak masuk ke dalam.
Saya rasa sudah cukup diwakili oleh.
Pak Surya dan juga Andin.
Dan Pak Amar juga butuh istirahat lebih banyak.
Pak Supri boleh pulang aja.
Nanti saya yang jagain Pak Amar di sini. Ya.
Nanti Mbak Yol kalau mau ganti jaga.
Kabarin saya aja.
Jadi gimana ya?
Kata dokter apa, Pak Amar?
Iya, Bu, jadi memang kondisi dari Pak Amar cukup parah.
Tapi cuma karena ketahanan tubuhnya saja beliau bisa bertahan sampai saat ini.
Memang beliau butuh penanganan yang lebih lanjut lagi.
Untuk kesehatannya beliau.